Ide membentuk forum diskusi antara presiden sudah muncul.
Sejak pemerintahan Susilo Bambang Yudhoyono.
Niat pembentukan Presidensial Club oleh Presiden terpilih Prabowo Subianto positif.
Karena ditujukan untuk menjaga program pemerintahan.
Meski Agum tak menampik sudah ada Dewan Pertimbangan Presiden atau Wantimpres.
Yang bertugas memberi nasihat dan pertimbangan kepada Presiden.
Ya. Karena instrumen untuk membantu Bapak Presiden kan sudah cukup banyak ya. One Team Press.